Menjelang vonis hari ini, kita sudah siapkan berbagai alternatif pembelaan.
Alternatif pertama, kalau hakim mengikuti hukum acara pidana yang benar.
Kalau ya, harus bebas.
Karena hukum acara adalah filter dari suatu pelaksanaan hukum.
Filter dari suatu keadilan.
Kenapa? Kenapa saya katakan begitu? Kan terlalu banyak pelanggaran hukum acara.
Yaitu antara lain asal usul narkoba di Jakarta itu tidak jelas kaitannya dengan narkoba.
Dari Bukit Tinggi tidak pernah dilakukan pengecekan lab apakah sama atau tidak.
Kita sudah siapkan lapis kedua.
Lapis kedua adalah kalau tetap hakim berpegangan ke arah.
Tidak mengenyampingkan hukum acara, kita sudah membuat lapis kedua.
Yaitu, kalaupun itu terbukti, ini kan 5 kilogram.
Sudah puluhan kasus putusan pengadilan di Indonesia ini.
Bahkan di Kejaksaan Negeri Jakarta Barat.
Kalau narkobanya di atas 5 kg, hukumannya cuma di bawah 20 tahun.
Jadi kita sudah bikin lapis kedua.
Kalau sampai hakim mengarah ke sana, ya tidak ada alasan untuk hukuman mati.